Empat siswa sekolah dasar negeri di Malang, Jawa Timur disetrum oleh kepala sekolah.
Dan hingga kini pihak kepala sekolah maupun orang tua siswa masih belum bisa dikonfirmasi atas insiden tersebut.
Empat siswa kelas 6 Sekolah Dasar Negeri 3 Lowokwaru, Malang, Jawa Timur.
Menjadi korban penyetruman oleh kepala sekolah pada Selasa pekan lalu dengan dalih terapi kesehatan.
Usai disetrum, keempat siswa mengeluh pusing dan seorang siswa berinisial RA sempat mengalami mimisan.
2 hari pasca penyetruman, keempat wali murid mendatangi sekolah untuk meminta penjelasan.
Menurut Kepala Dinas Pendidikan Kota Malang, pihaknya masih menyelidiki kasus ini.
Dari 4 wali murid, 3 di antaranya sudah menerima permohonan maaf pihak sekolah.
Sedangkan wali murid RA meminta pertanggungjawaban dari sekolah berupa jaminan untuk masuk sekolah lanjutan.
Hingga kini pihak sekolah dan wali murid belum tersedia memberi keterangan terkait peristiwa ini.
Dan kebenarannya. Bu, Bu, katanya sudah dipanggil, Bu, ke dinas semua, wali murid, Terus oknumnya, ada pengakuan surat pernyataan begitu, Bu? Masih kami terima. Sudah.
Nantinya begitu, tapi kita masih mengevaluasi dulu.
Butuh waktu berapa lama itu?
Terapi apa sih, Bu, menurut kepala sekolah, Bu?
Kesehatan menurut Infonya untuk tes kejujuran.
Bu, ini kenapa hanya 4 siswa, Bu, yang dijadikan?
Karena memang itu masih dipakai.
Kan masih diuji cobakan mereka.
Dan sudah tersambung via telepon dengan Wakil Ketua KPAI Maria Advianti.
Selamat sore, Mbak Maria.
Selamat sore Mbak Ila. Iya.
Hari ini kita memperingati Hari Pendidikan begitu, namun ternyata masih ada kekerasan di dunia pendidikan yang terjadi. Ya.
Baru-baru ini ada informasi mengenai 4 siswa di SD Malang disetrum dengan dalih terapi kesehatan.
Bagaimana pendapat Mbak Maria?
Ya, pertama-tama saya mengucapkan selamat Hari Pendidikan Nasional ya.
Semoga semakin bertambah usia pendidikan di negara kita ini, ya harapan kita tentunya semakin baik kualitas pendidikan untuk anak-anak bangsa.
Tetapi memang ironinya ya Mbak Ila, ternyata masih ada saja kekerasan terjadi di lingkungan sekolah.
Padahal sekolah atau sekolah formal merupakan tempat yang paling banyak di apa?
Dijadikan tumpuan bagi orang tua ataupun juga bagi keluarga di masyarakat untuk mendidik dan mencerdaskan anak-anak mereka.
Karena dengan adanya jenjang yang jelas di sekolah formal, harapannya tentu kualitas pendidikan akan semakin baik.
Sayang sekali ironinya tidak seperti, faktanya tidak seperti itu, bahkan ironi sering terjadi.
Kami di KPAI mencatat bahwa.
Pada siswa yang terjadi di dalam lingkungan sekolah ataupun di sekitar lingkungan sekolah itu memang semakin meningkat dari tahun ke tahun, Mbak Ila.
Dan bahkan sekarang kecenderungannya adalah anak pelaku, anak yang melakukan kekerasan.
Itu lebih banyak dibandingkan anak yang menjadi korban kekerasan.
Artinya pendidikan kita, sistem pendidikan kita belum mampu untuk menjauhkan kekerasan dari siswa.
Bahkan juga tadi ada kepala sekolah yang melakukan penyetruman kami hari ini juga menerima laporan dari FSGI, Forum Guru.
Itu ada anak yang bunuh diri dan diduga karena ancaman dari pihak guru.
Jadi hal-hal seperti ini sangat memprihatinkan karena terus-menerus terjadi di lingkungan sekolah.
Yang harusnya justru melindungi anak-anak begitu. Iya, Mbak.
Maria, sudah terlihat begitu dari data KPAI bahwa memang setiap tahunnya kekerasan terhadap anak ini meningkat.
Bahkan yang menjadi pelaku ini anak-anak sendiri.
Kemudian bagaimana KPAI ataupun menyikapinya dan juga bagaimana ini salahnya di mana?
Kalau Anda, Mbak Maria, melihat sebagai.
Pertama, kita melihat pendekatannya memang harus ada secara holistik ya Mbak Ila.
Tidak bisa semata-mata kita merespon kasus per kasus.
Karena kasusnya ini merata hampir di setiap wilayah di Indonesia.
Berarti kan kita bisa melihat ke atasnya lagi, ke hulunya lagi.
Apa yang salah dengan sistem pendidikan?
Apa yang salah dengan kebijakan pendidikan begitu.
Ini yang harusnya kita sudah mulai kaji, kita sudah mulai telaah dengan lebih serius para pakar pendidikan kita.
Karena ternyata sistem pendidikan ataupun juga kurikulum ataupun metode pembelajaran.
Yang seharusnya mencerdaskan siswa justru menghasilkan anak-anak yang sangat rentan menjadi pelaku kekerasan gitu.
Kalau kita lihat secara sederhana Mbak Ila, cara pembelajaran, metode pembelajaran dari guru kepada siswa.
Itu di sekolah-sekolah yang sudah advance, dalam artian mereka punya kurikulum dengan pendekatan misalnya multiple intelligence gitu ya.
Kecerdasan yang majemuk.
Sudah melihat anak yang memiliki karakter spesifik atau unik dan mempunyai kecerdasan yang spesial.
Artinya tidak menyamaratakan seorang anak itu harus pintar matematika saja, atau harus pintar bahasa Inggris saja, atau pintar fisika saja.
Tetapi dilihat dari berbagai sudut kecerdasan yang lebih majemuk.
Ada anak yang memang pintar secara fisik, ya kan?
Ya, lebih maju atau lebih bagus.
Nilainya di bidang olahraga, atau dia pintar di kesenian, atau dia juga pintar misalnya secara sosial.
Nah, pendekatan kecerdasan majemuk inilah yang belum merata dipahami ataupun juga diaplikasikan di sekolah-sekolah kita.
Dan masih mendasarkan kepada kecerdasan yang kognitif tunggal ataupun juga hanya kognitif asertif.
Dan psikomotorik yang itu pun juga porsi perbandingan antara ketiga aspek ini juga belum seimbang.
Biasanya masih lebih banyak ke kognitif.
Anak yang cenderung dia bisa matematika atau fisika atau bahasa Inggris nilainya tinggi itu dibilang anak pintar.
Itu kan Mbak Ila.
Sementara anak yang mungkin dia tidak suka angka-angka, lebih suka dia berkawan atau bersosial, itu dianggapnya.
Yang kurang pintar atau dia tidak nurut sama program-program sekolah dan lain-lain gitu.
Perspektif inilah yang kemudian menjadi salah satu faktor yang menimbulkan lingkar kekerasan yang tidak putus di sekolah. Begitu.
Karena perspektif yang melihat seorang anak ini dari sisi pendekatan problem.
Anak ini punya problem ini, bukan dari sisi pendekatan potensi.
Anak ini punya potensi.
Itu Mbak Ila yang kami melihat salah satu faktor kunci untuk kenapa terjadinya kekerasan yang selalu meningkat. Baik.
Jadi menurut Anda memang sistem atau kurikulum pendidikan saat ini di Indonesia memang belum tepat.
Untuk menciptakan anak-anak kemudian yang bebas ataupun yang memang sesuai dengan karakter mereka masing-masing.
Kemudian Mbak Maria.
Langkah konkret apa yang nantinya akan diberikan KPAI bersama dengan pemerintah untuk mengurangi kekerasan dalam anak-anak ini?
KPAI sesuai fungsinya, kami adalah lembaga pengawasan yang bertugas meningkatkan pengawasan di dalam implementasi perlindungan anak.
Kami melihat bahwa ada yang perlu diperbaiki secara holistik.
Kita lihat ujungnya dulu, hulunya dulu.
Maka kami bersama Kementerian Pendidikan.
Memang sudah bersama-sama menghasilkan peraturan menteri yang apa namanya.
Ya, terputus sambungan telepon dengan Ibu Maria dari KPAI.